Lantunan ayat suci Al-Quran dari Kayla yang luar biasa indah sekali.
Hari ini kita kedatangan ada tadi Kayla, saudara, dan juga ada Tante Amriana.
Tante, selamat datang di Kompas TV.
Terima kasih sudah mau menyempatkan waktu untuk kami.
Belajar Al-Quran, menghafal juga jadi hafizoh itu dari umur berapa sih? Belajar Al-Quran.
Alhamdulillah Kayla itu berinteraksi dengan Al-Quran.
Dan fokus untuk menghafal Al-Quran sejak usia 7 tahun sih, Kak.
Nah, kalau tadi yang dibacakan oleh Kayla ini surat apa dan maknanya apa sih, Kayla?
Tadi yang Kayla baca itu surah Toha ayat 124 sampai ayat 125.
Nanti di hari kiamat kalau kita mendustakan ayat-ayatnya.
Dan tidak mau mendekatkan diri kepada Allah.
Maka di hari kiamat itu mereka dikumpulkan dalam keadaan buta, Kak.
Kayla ini cara belajar atau membaca Al-Qurannya seperti apa sih, Kayla dan juga Tante?
Beliau adalah penyandang disabilitas.
Jadi metode yang kita pakai adalah audio, pendengaran.
Jadi kita perdengarkan murotal tuh.
Kayak semacam alat rekam, Kak.
Jadi apa yang dipendengarkan cepat nangkapnya.
Akhirnya bisa sampai 30 juz.
Jadi mendengar, setelah mendengar.
Hafal beberapa ayat, setor.
Hafal beberapa ayat, setor.
Jadi kita pilihkan memang qori yang terbaik.
Sesuai dengan kriteria Kakak Kayla.
Terus dengan makhraj dan bacaan tajwid yang
Dan Kakak Kayla mudah mengikuti.
Berarti dari umur 7 tahun itu pertama kali ya?
Tahun beliau berinteraksi nanti.
Setelah selesai 30 juz baru kita.
Pertama waktu masih umur 7 tahun belajar.
Dari proses Kayla menghafal, Allah mudahkan.
Juz memasuki usia 11 tahun.
Jadi dalam jangka waktu 3 tahun 8 bulan, Kak.
Beliau proses penghafalan 30 juz Al-Quran.
Kalau mulai belajar Quran Braille-nya itu dari umur berapa?
Ngafalin dulu lewat metode pendengaran.
Setelah itu baru kita masuk ke pembacaan Al-Quran.
Lebih fokus. Biasanya kan kalau orang mungkin baca Baca.
Kalau Kayla mendengar aja.
Nah, itu tadi yang menarik juga, Kailani juga punya banyak prestasi ya, Sin ya.
Banyak banget nikmat yang Allah sudah berikan ke Kakak Kela.
Kita juga tidak pernah menyangka sampai sekarang ini.
Kami pada saat kakak Kayla usia 8 tahun.
Kami sudah diberangkatkan haji sekeluarga.
Jalur khusus dari kedutaan besar.
Terus setelah itu yang terakhir tahun 2022 itu.
Kami diundang langsung menjadi tamu kehormatan dari
Kerajaan Sultan Brunei Darussalam. Oh ya, ini.
Ini juga ditampilkan beberapa foto-fotonya Kayla.
Ini lomba nih, oh, juara 3.
Kalau sekarang selain sekolah,
Kayla lagi ada agenda atau kesibukan ini?
Masya Allah kegiatan Kakak Kayla udah full dengan kegiatan syiar.

Ya? Insya Udah siap nih Kayla. Allah siap. Insya Allah siap. Nah, saudara.
Jadi memang Allah karuniakan memang.
Sulit untuk mencarikan metode.
Beliau termasuk anak yang cerdas sih gitu.
Berikan pembelajaran ke beliau itu.
Nangkapnya. Jadi Masya Allah nggak sulit.
Pembelajaran Al-Quran sampai ke sekolahnya pun.
Masih, jadi sekarang ini kan sudah selesai 30 juz.
Nih, Kak. Jadi tinggal mengulang.
Namanya murojaah atau mengulang hafalan biar.
Beliau mendengarkan murotal itu 5 juz.
Jadi setiap bada fardu satu juz.
Jadi mengulang terus. Jadi.
Hari itu udah selesai 30 juz hatam Al-Quran.
Fun fact, Kayla ini juga pernah.
Kayla waktu itu ceritain dong gimana ada kesulitan.
Kalau kesulitan sih alhamdulillah.
Udah, alhamdulillah nggak ada kesulitan ya.
Karena kan kalau skrip itu biasanya baca sendiri ya.
Ini dibacain sama Bunda.
Tiga kali pengulangan, alhamdulillah Kayla bisa.
Bagaimana cara untuk menasehati orang. senang
Sulit nggak itu kan untuk mengeluarkan ekspresi nangis?
Jadi bukan hanya pandai menghafal Al-Quran.
Tapi berakting juga mampu.
Jadi masya Allah ya, Allah berikan kelebihan yang.
Masya Allah, yang kita pun sebagai orang tuanya.
Oh, luar biasa sekali Tante punya Kayla.
Nah, Kayla perannya sebagai Fitri.
Itu judulnya Buku Harian Seorang Istri.
Jadi beliau di sananya itu perannya jadi anak yatim ya.
Yatim tinggal di panti, terus banyak menasehati.
Tante kan juga tadi sempat mention di umur 8 tahun udah haji.
Keberkahan daripada Al-Quran itu sendiri.
Nah, singkat ceritanya itu ya sebenarnya bukan Kailanya yang ini diundang gitu.
Tapi melainkan ada teman Hafiz juga sekota kita gitu.
Tapi karena Al-Quranlah yang menggerakkan itu semua.
Jadi Masya Allah, kami pun termasuk dalamnya, Masya Allah.
Padahal kakak itu nggak begitu, belum terlalu begitu viral ya.
Terlalu terkenal karena waktu itu saat itu masih hafalan masih 2 juz gitu.
Belum masuk kompetisi Hafiz juga.
Tapi memang kadarullahnya Allah pilih Kakak Kaila untuk bisa ikut berhaji, Masya Allah.
Jadi intinya inilah salah satu keberkahan daripada Al-Quran itu sendiri.
Jadi banyak banget nikmat yang kita diberikan sama Allah, bukan hanya di dunia, tapi insya Allah kelak di akhirat.
Waktu itu perasaannya gimana bisa hajah usia muda?
Untuk perasaan sih, Masya Allah, ini juga Kayla nggak pernah ngebayangin gitu kan.
Karena kan biasanya haji itu ya seperti yang kakak bilang tadi, bisa bertahun-tahun gitu kan.
Dan ini salah satu keberkahan Al-Quran sih, Kak, gitu, karena
Biaya satupun gitu.
Kayla bisa membawa kedua orang tua Kayla beserta nenek Kayla haji gitu.
Masya Allah, semoga nular ya rezeki Mas Yasin, amin.
Nah, yang ditunggu-tunggu, Kayla bakalan kita challenge nih, saudara.
Kita challenge karena kan Kayla udah tadi menghafal.
Kita mau challenge Kayla buat baca ini, Sin.
Kayla nih kita bakal challenge untuk baca surat Al-Baqarah ayat 100.
Faman tatawwa'a khairan fahuwa khairul lah.
In kuntum ta'lamun.
Sadaqallahu.
Azim. Ya.
Kalau saya sih sebagai awam ini pokoknya sudah sesuai banget dan Masya Allah. Oh, Tapi boleh dong, Kayla.
Kalau yang tadi surat Al-Baqarah ayat 184 soal apa sih?
Itu soal Allah wajibkan kita untuk berpuasa di bulan suci Ramadan.
Oke, Kayla, harapannya apa nih ke depannya, Kayla?
Untuk harapan sih semoga.
Semakin banyak lagi generasi-generasi Qurani yang mencintai Al-Quran.
Semoga juga Kayla bisa meneruskan dan melanjutkan pendidikan Kayla.
Semoga Allah selalu memudahkan segala urusan Kayla, baik di dunia maupun di akhirat.
Terima kasih banyak Kayla dan Tante. Sami-sami.
Pagi yang sudah apa ya, sangat sejuk sekali pokoknya.
Berbagi dengan kami semua dan.
Pemirsa Kompas TV, jangan lupa nanti Kayla akan ada lagi di Kompas TV.
Jam 1 siang di program Kalam Hati ya.
Nanti ditemenin lagi sama ada Kayla.
Untuk Sapa Indonesia Akhir Pekan pagi hari ini kami tutup dulu.
Terima kasih lagi sekali lagi Kayla dan Tante.
Pemirsa Kompas TV juga selamat menjalankan ibadah puasa.